Terdakwa menimbang bahwa dengan terbuktinya terdakwa bersalah melakukan tindak pidana, maka kepadanya dibebani pula membayar biaya perkara.
Mengingat pasal 340 KUH Pidana, junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUH Pidana, pasal 5 ayat 1 Undang-Undang Nomor 48 Tahun 2009 tentang Kekuasaan Kehakiman.
Pasal 10A Undang-Undang Nomor 31 Tahun 2014 tentang perubahan Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2006 tentang perlindungan saksi dan korban.
Serta ketentuan lain dari perundang-undangan yang bersangkutan serta Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Satu, menyatakan terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah.
Melakukan tindak pidana.
Turut serta melakukan pembunuhan berencana.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan pidana penjara selama 1 tahun dan 6 bulan.
Menetapkan penangkapan dan lamanya masa penahanan yang telah dijalani terdakwa dikurangkan sepeluruhnya dari pidana yang dijatuhkan.
Menetapkan terdakwa tetap berada dalam tahanan.
Menetapkan terdakwa sebagai saksi.
Pelaku yang bekerja sama atau justice kolaborator. Menyatakan barang bukti adalah sebagaimana dalam surat tuntutan jaksa penuntut umum.
Membebankan terdakwa untuk membayar biaya perkara sebesar Rp5.000. Demikianlah diputuskan dalam rapat permusyawaratan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada hari Jumat tanggal 10 Februari tahun 2022 oleh kami Wahyu Iman Santoso selaku Hakim Ketua, Morgan Simanjuntak Sarjana Hukum dan Alimin Sarjono masing.
Masing-masing sebagai hakim anggota. Putusan mana diucapkan dalam sidang terbuka untuk umum pada hari Kamis tanggal 15 Februari tahun 2022 oleh kami, Hakim Ketua didampingi hakim anggota tersebut dan dibantu oleh Saudara Aprisno SHMH dan Okta Aprianto SHMH, Panitera.
Pengganti pada Pengadilan Negeri Jakarta Selatan serta dihadiri oleh Rudi Imawan dan Sarjana Hukum Magister Hukum, Jaksa Penuntut Umum, terdakwa serta tim penasihat hukumnya. Silakan duduk. Kepada Jaksa
Penuntut umum, kepada penasihat hukum maupun terdakwa, saudara mempunyai hak untuk melakukan upaya hukum maupun upaya hukum berupa banding atau menerima putusan ini atau pikir-pikir. Demikian sidang perkara.
Menyatakan secara terang benderang apa yang terjadi dalam kasus Yosua ini dan secara konsisten, logis, sesuai alat bukti dan juga membantu menjadi kasus ini terang benderang dan terdakwa berjalan sendirian untuk mengungkap kasus ini. Nampaknya dari almarhum, keluarga almarhum Yosua juga menyatakan keterangan pers dari Samuel Simanjuntak, kita coba dengarkan bersama. Itu adalah kita harus memaklumi bahwa itulah naluri seorang ibu. Dia kehilangan anaknya yang sangat disayangi. Nggak bisa keluar. Bentar ya, Pak. Iya. Iya, wawancara di luar, Pak. Keluar aja ya. Gak nyampe, Mas, gak. Ya. Ya, seperti yang Anda saksikan, nampaknya pendukung dari Eliezer masih memadati ruang persidangan.
Karena sedianya mereka dari pukul 6.30 pagi tadi sudah berada di ruang persidangan.
Memberikan dukungan kepada Richard Eliezer sejak kasus ini bergulir di persidangan Oktober 2020.
Hingga hari ini menjadi babak akhir penentuan dari nasib Eliezer yang sudah divonis 1 tahun 6 bulan penjara.
Ini lebih ringan dibandingkan dengan tuntutan jaksa penuntut umum yang memberikan tuntutan terhadap Eliezer selama 12 tahun penjara.
Ini kejutan baru lagi yang kita dengarkan bersama pada hari ini.
Sebelumnya empat terdakwa lainnya sudah divonis.
Yaitu Ferdy Sambo hukuman mati, kemudian istrinya Putri Candrawathi juga divonis lebih berat dari hukuman sebelumnya, yaitu 20 tahun penjara.
Untuk Kuat Maruf juga lebih berat dari hukuman 8 tahun penjara menjadi 15 tahun penjara.
Dan kemarin Ricky Rizal juga divonis selama 13 tahun penjara.
Keempat terdakwa dalam kasus Yosua ini diperberat dari tuntutan jaksa.
Sedangkan untuk Justice Collaborator atau GC, yaitu Richard Eliezer mendapatkan hukuman ringan dari hakim, yaitu selama 1 tahun 6 bulan penjara.
Nampaknya doa yang dipanjatkan oleh keluarga Eliezer pada hari ini di kampung halaman, kemudian juga keluarga di Jakarta.
Dan semua elemen masyarakat yang mendukung Eliezer ini didengar oleh Yang Maha Kuasa karena hukuman ringan sudah didapatkan pada hari ini.
Apakah Eliezer ini akan pikir-pikir atau akan menerima hukuman yang divonis pada hari ini? Kita akan nantikan bersama, akan tunggu.
Pernyataan resmi dari kuasa hukum Eliezer karena sebelum sidang dimulai tadi sempat berkomentar ke publik atau ke media.
Bahwa yang diharapkan sebenarnya adalah hukuman bebas dari jeratan hukum.
Eliezer adalah hubungan yang dekat dengan almarhum Yosua ini tidak dilihat oleh Eliezer dan dipertimbangkan oleh Eliezer dalam kasus penembakan Yosua. Dan kemudian untuk hal yang meringankan untuk Eliezer ialah ia merupakan justice collaborator.
Yaitu saksi pelaku yang bekerja sama. Dan selama di persidangan Eliezer juga dinilai bersikap sopan.
Dan menyesali perbuatannya dan meminta maaf kepada pihak keluarga almarhum Yosua.
Dalam pertimbangan hakim tadi juga disebutkan bahwa hakim menerima amicus curiae.
Yaitu permohonan keadilan dari beberapa pihak yang diterima oleh majelis hakim dari akademisi.
Termasuk tim advokasi yang mengajukan keadilan terhadap majelis hakim.
Eliezer diberikan hukuman ringan dan hakim tidak boleh menutup mata.
Harus mempertimbangkan amicus curiae ini.
Karena Eliezer berhak untuk mendapatkan reward atau penghargaan.
Karena statusnya sebagai GC atau Justice Collaborator.
Justice collaborator kita kenal sebagai saksi pelaku yang bekerja sama.
Mengungkap fakta yang sebenarnya di persidangan atau dalam sebuah kasus.
Dan kita tahu bahwa.
Eliezer ini sudah mengajukan GC atau Justice Collaborator pada tahun lalu.
Ketika kasus bergulir dan sempat mengubah BAP.
Skenario Ferdy Sambo tembak menembak ini diubah dalam BAP.
Yang dibuat oleh Eliezer dalam penyidikan di Mabes Polri.
Sehingga satu demi satu mulai terkuak.
Dan kita tahu beberapa pihak sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Kemudian terdakwa dan juga sudah divonis kelima.
Selebrasi dari para pendukung Richard Eliezer setelah. Kita lihat laporan dari tim kami di lapangan.
Ya, nampaknya dari pendukung Richard Eliezer yang dinamakan Richard Angel.
Atau pendukung Richard ini masih berada di ruang persidangan.
Kalau Anda bisa lihat tampaknya bahagia ya mereka bersorak.
Sedikit saya sayup-sayup mendengar hakim adil.
Dalam memberikan vonis terhadap Eliezer ini.
Mereka sudah datang pada pukul 6.30 pagi tadi.
Sebelum sidang dimulai pada pukul 9.30 dan molor.
Dan dimulai pada pukul 10.30.
Kita saksikan bersama tadi.
Sidang ini dimulai dan berakhir pada pukul 12.30.
Atau selama lebih kurang 2 jam.
Dibacakan amar putusan.
Dan juga pertimbangan hakim untuk terdakwa Richard Eliezer.
Kembali saya ingatkan kembali apa yang menjadi pertimbangan hakim dalam vonis hari ini.
Dalam fakta persidangan, hakim menilai Eliezer ini konsisten dan juga logis.
Menyatakan apa yang terjadi sesuai alat bukti dan terdakwa berjalan sendirian untuk mengungkap.
Kasus ini terang benderang dan hakim juga melihat status GC atau Justice Collaborator yang
Diajukan ke LPSK.

dan juga melihat status gc atau justice collaboration
Hidup Kang Asep.
Bang Oded.
dan juga melihat status gc atau justice collaboration
Bang Roni selamat ya.
dan juga melihat status gc atau justice collaboration
Akhirnya, Bang, akhirnya.

Buat Richard, bukan buat siapa-siapa, tapi buat
Indonesia. Terima kasih. Kita terima kasih buat teman-teman, buat teman.

dan juga melihat status gc atau justice collaboration
Terima kasih. Sabar, sabar, Pak. Sabar, Pak. Ya. Kita nanti lihat jaksa seperti apa. Ya. Ya. Kita lihat ya.
Ini kan sesuai dengan target kita 1 tahun. Kami berterima kasih kepada Mulia Majelis Hakim.
Juga kepada proses persidangan sudah berjalan. Jaksa penuntut umum, makasih. Kami sangat merasakan bahwa keadilan.
Itu ada kami makasih buat majelis hakim yang sudah memutus perkara ini dengan adil.
Kita tunggu nanti dari jaksa ya. Teman-teman makasih. Terima kasih ya.
Seperti yang tadi kita dengarkan bersama, kuasa hukum dari Eliezer Roni Talapessy menangis terharu bahagia nampaknya ya.
Dengan adanya vonis Eliezer 1 tahun 6 bulan penjara, apa langkah hukum selanjutnya akan ditempuh tadi?
Roni menyampaikan masih menunggu respon dari jaksa penuntut umum karena dalam hukumnya ada kesempatan oleh jaksa atau kepada jaksa penuntut umum untuk melakukan langkah hukum selanjutnya.
Meskipun ini dari terdakwa nampaknya tadi Roni Talapessy mengakui bahwa menerima 1 tahun 6 bulan penjara.
Dan tadi juga pihaknya menyatakan berterima kasih kepada majelis hakim.
Yang sudah memberikan vonis 1 tahun 6 bulan penjara.
Dan ia kembali menyatakan keadilan sudah nampaknya hadir di republik ini.
Dengan adanya vonis yang dibacakan oleh majelis hakim pada hari ini di persidangan.
Dan ketika tadi Roni juga menyampaikan ke publik, berterima kasih atas semua pihak yang sudah mendukung Eliezer.